Kita bergeser ke acara perayaan Hari Kemerdekaan tanggal berapa?
Agustus sebentar lagi.
Agustus, hari Kamis.
Merah putih ya semua di jalan-jalan.
Itu semuanya sangat sangat antusias sekali untuk menunggu dan juga menanti bagaimana detik-detik untuk pengibaran Sang Saka Merah Putih.
Nah, ini puluhan pekerja pabrik genteng atau yang biasa dipanggil jebot ini beraksi seperti binaragawan di halaman sebuah pabrik genteng di kawasan Kampung Loji, Jatiwangi, Majalengka, Jawa Barat.
Ya, berikut kami sajikan liputannya untuk Anda.
Jumat siang, sebanyak 70 pekerja pabrik genteng beraksi bak binaragawan di halaman pabrik genteng Edi Jaya di kawasan Kampung Loji, Jatiwangi, Majalengka, Jawa Barat.
Ini merupakan bagian dari lomba binaraga antar pekerja pabrik genteng dalam rangka perayaan HUT ke-72 kemerdekaan Indonesia.
Lomba yang rutin diselenggarakan selama 3 tahun terakhir itu memperebutkan piala bergilir dan uang hadiah sebesar 10 juta rupiah.
Tidak seperti lomba binaraga pada umumnya, dalam lomba ini peserta dibebaskan melakukan pose di depan dewan juri untuk menunjukkan otot yang dimiliki yang tentunya sambil membawa atribut genteng.
Ya baiklah untuk membina fisik supaya kuat, tegar. Apalagi kan ini karena kawan saya ikut lomba ini dari tahun yang lalu.
Berarti ikut kejuaraan gini udah 2 tahun sekarang.
Menjaga gitu anak-anak generasi muda supaya bisa menyehatkan tubuhnya dan bisa menjaga kualitas tubuh yang baik.
Dan jangan sampai terjerumus oleh hal-hal yang jelek itu, yang negatif seperti narkoba, minuman keras. Jagalah tubuh kita adalah titipan.
Selain untuk memeriahkan perayaan HUT ke-72 kemerdekaan Indonesia, kompetisi yang diselenggarakan oleh Persaudaraan Pengusaha Pabrik Genteng Jatiwangi itu.
Bertujuan untuk mempererat hubungan antar pekerja yang tersebar di daerah Jatiwangi.